Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Barada Richard Eliezer atau Barada E mengaku tidak mengetahui.
Rencana pembunuhan yang disusun Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Untuk menghabisi nyawa Brigadir Yosua.
Baradae juga dijanjikan menerima imbalan 1 miliar rupiah dari Ferdy Sambo.
Setelah peristiwa penembakan Brigadir Yosua.
Tim kuasa hukum Baradae meminta agar kliennya dibebaskan.
Karena hanya mengikuti perintah atasannya.
Yakni Ferdy Sambo untuk menembak Brigadir Yosua.
Bagaimana nasib Brigadir?
Untuk membahasnya lebih dalam,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan kuasa hukum Baradae.
Selamat sore, Bang Roni.
Selamat sore Bang Roni.
Selamat sore Mbak Nana.
Dan pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Abdul Fikar Hajar.
Selamat sore Pak Fikar.
Selamat sore, Mbak Nana.
Saya mau ke Bang Roni terlebih dahulu.
Klien Anda mengatakan tidak mengetahui.
Ada rencana pembunuhan yang disusun Verdi Sambo.
Tetapi klien Anda ikut menembak Brigadir Yosua.
Dan sempat menyembunyikan fakta pembunuhan.
Bagaimana kemudian tim kuasa hukum membuktikan?
Keterlibatan Baradae soal pembunuhan berencana ini?
Ya, kita berbicara berdasarkan dari fakta.
Dan alat bukti yang sudah ada ya.
Jadi sekarang patokan kami adalah.
Pemeriksaan yang terakhir ketika Baradae.
Terbuka dan menceritakan.
Semua cerita yang ada.
Dan kita melihat bahwa di sini.
Baradae tidak masuk dalam rencana pembunuhan.
Karena kronologis yang disampaikan seperti itu, Mbak Nana.
Tidak masuk dalam kronologi rencana pembunuhan.
Artinya memang klien Anda sejak awal tidak mengetahui.
Akan ada pembunuhan yang disusun.
Skenarionya oleh Irjen Polisi Verdi Sambo.
Betul, Mbak Nana.
Itu fakta yang terungkap ya.
Artinya, tapi kan dia mau melakukan perintah dari atasannya.
Ini bagaimana kemudian menghilangkan ketidakterlibatan klien Anda soal pembunuhan berencana?
Ya, makanya dalam proses ini kita kan menghadirkan ahli.
Kita menghadirkan juga pun saksi-saksi yang meringankan.
Karena kan di situ kita melihat bahwa ada celah hukum.
Bahwa pembelaan dari kami melihat bahwa.

jadi kita harus berpikir
jadi kita harus berpikir
Orang yang lemah.
Orang yang lemah yang tidak mempunyai pilihan yang lain.
Ketika diperintah sama pimpinan tidak ada pilihan.
Dan kejadiannya waktu itu terlalu cepat gitu loh.
Jadi itu yang disampaikan di proses penyidikan.
Tapi kalau lebih jauh lagi, ini kan masih materi penyidikan ya.

Dengan mendampingi Bharada E ini kami melihat bahwa.
Memang tidak ada niatan sama sekali dari Baradae ini.
Untuk melakukan rencana pembunuhan.
Dia hanya berdasarkan perintah Mbak Nana.
Oke, Pak Fikar, saya ingin tanya.
Tadi berdasarkan kesaksian ataupun keterangan dari tim kuasa hukum Baradae.
Bahwa kliennya ini adalah pihak yang lemah.
Tidak bisa melawan perintah atasan.
Artinya mengacu ke pendapat pasal 50 dan 51 KUHP.
Bahwa seseorang tidak bisa dipidana.
Karena melaksanakan perintah jabatan yang diberikan penguasa berwenang.
Ini berpotensi membuat Baradae bebas.
Bisa seperti itu atau tidak bisa seperti itu?
Pak Fikar memaknai bahwa Baradae ini adalah orang yang lemah.
Tidak bisa melawan perintah atasan?
Apa dalam konteks pasal.
Keterpaksaan itu harus juga didukung oleh.
Fakta-fakta bahwa dia ada di dalam tekanan.
Dia ada di dalam tekanan.
Umpamanya salah satu contohnya.
Umpamanya seseorang itu ditodong dengan pistol.
Disuruh melakukan sesuatu.
Menembak sesuatu umpamanya.
Nah, itu salah satu terjemahan dari pasal 51.
Kalau di dalam kasus ini.
Kan pola relasi antara.
Pelaku utama Peter Sambo.
Fs ini dengan Baradae.
Itu kan atasan bawahan.
Tinggi sekali dan.
Di bawah sekali.
Dari sudut pangkat itu jauh gitu.
Tetapi ada hubungan kerja.
Nah, saya kira hubungan kerja.
Ini bisa juga menggambarkan.
Bahwa ada pola relasi yang menekan.
Ya, ada pola relasi.
Setiap perkataan atasan itu perintah.
Nah, itu ya ininya kan begitu.
Kalau dalam birokrasi kan begitu.
Setiap perkataan atasan itu perintah.
Yang harus dijalankan.
Nah, ini persoalannya adalah.
Perintahnya adalah perintah menembak.
Perintah yang hanya ada.
Dalam satu acara.
Ada dua situasi.
dalam perintah menembak
Dalam pelaksanaan hukuman.
Yang punya kewenangan.
Dalam hukum pidana itu.
Tapi walaupun pelaksananya
Tetap polisi juga.
Mau yang menembak.
Perintah nembak itu.
Ada di dua situasi itu.
Yang ingin saya katakan adalah.
Seharusnya diprotes dulu.
Ada semacam perlawanan.
Gitu, bahwa dia.
Pola hubungannya.
Mestinya ada penolakan dulu.
Kalau sudah terpaksa sekali.
Dia mau ditembak.
Baru umpamanya dia menembak.
Itu gambaran 5.
Itu sebenarnya seperti itu.
Pada saat itu.
Yang bisa ditolak ya.
Karena tidak dalam situasi.
Hukuman terhadap seseorang.
Baradae bisa menolak.
Perintah atasannya itu.
Melakukan apa yang
Diperintahkan oleh atasannya?
Menurut saya begitu.
Perintah itu disertai dengan.
Todongan pistol di kepala.
Atau todongan pisau di badan.
Sudah memaksa tuh.
Oke, saya juga akan.
Saya boleh tambahkan.
Sebentar Bang Roni.
Sebelum Anda menambahkan.
Saya ingin menyapa terlebih dahulu.
Wakil Ketua LPSK.
Ibu Susila Ningtyas.
Ibu nanti saya akan tanya.
Soal pertimbangan LPSK.
Bang Roni terlebih dahulu.
Silahkan ditanggapi tadi.
Soal situasi yang.
Menempatkan klien Anda?
Perintah dari atasannya.
Menembak Brigadir Yosua?
Bahwa ada kejadian.
Dan fakta yang terjadi.
Terus yang ketiga,
Atau jadi sopir.
Jadi rasa sungkan.
Tapi dia sudah dekat.
Dia berani berbicara.
Tetapi dalam fakta yang ini,
Dia tidak berani membantah.
Terus ada ketakutan.
Kalau tidak dilaksanakan.
Jadi sudah waktu itu.
Memang sudah tidak ada pilihan.
Menerima instruksi itu.
Berdoa berapa kali.
Ini sudah salah ini.
Ini sudah salah.
Tetapi dalam hal ini.
Yang perlu kita sampaikan.
Tidak ada kuasa.
Tidak ada kemampuan.
Karena situasinya itu.
Situasi yang tidak.
Nanti kita sampaikan.
Penyidikan ya.
Tapi saya kasih tahu.
Kemudian yang mengenai.
Hari ini dari LPSK.
Ketua LPSK tadi sudah sampaikan.
Bahwa Baradae itu tidak ada niat.
Dan dia tidak terlibat dalam.
Dia tidak terlibat dalam.
Tidak ada mensreanya.
Apresiasi itu.
Ya, tidak ada mensreanya.
Tidak ada niat jahatnya.
Untuk melakukan pembunuhan.
Tapi rasa sungkan tadi.
Sebagai seorang anggota.
Itu padahal dilakukan juga.
Yang pertama disusul oleh
Untuk menembak Joshua.
Adalah Ricky Rizal.
Kemudian klien Anda.
Yang diminta untuk menembak.
Dan klien Anda mau melakukan itu.
Rasionalitas itu bisa dipahami?
Mbak Nana.
Dia belum ada kedekatan.
Karena dia baru masuk.
Di lingkungan yang baru itu, Mbak.
Dalam situasi tersebut.
Ketemu pimpinan yang sudah sangat jauh.
Kita baru kerja beberapa bulan.
Ada nggak berani yang nolak?
Oke, tapi kalau perintahnya di luar rasionalitas.
Pasti akan ditolak.
Kalau itu argumentasi Anda.
Ini situasinya bukan situasi yang gampang.
Tetapi nanti kita akan ungkap di pengadilan.
Oke, nanti pembuktiannya di persidangan.
Kepada publik.
Iya, tapi kita minta kepada publik.
Kadang simpati publik.
Melihat dalam sisi.
Nah, ini kan yang pangkat terendah, Mbak.
Oke, tidak ada mensreanya.
Dan dia sangat.
Dia tidak ada punya kuasa untuk menolak.
Dia tidak ada.
Dia paling lemah di situ.
Nah, selama masa tugas juga ini.
Kita sudah cek bahwa.
Baradae ini tidak pernah.
Dia tidak pernah menolak kalau disuruh ini apa.
Karena itu ada faktor-faktor.
Tapi nanti itu kita akan siapkan untuk.
Pembelaan di persidangan.
Sebelum ke persidangan.
Nanti kita juga saksi-saksi yang meringankan.
Itu akan kita sampaikan ke penyidikan.
Selain soal situasi yang tidak mudah bagi klien Anda.
Tapi dari penyidikan kan muncul informasi bahwa klien Anda.
Baradae ini dijanjikan uang 1 miliar rupiah dari Verdi Sambo.
Pasca penembakan terjadi.
Saya ingin konfirmasi ya, ini benar.
Cerita ini tidak boleh sepotong-sepotong, Mbak Nana.
Kalau cerita ini sepotong-sepotong.
Akan menimbulkan informasi yang salah di depan publik.
Itu adalah kejadian setelah itu.
Bukan sebelumnya ya.
Setelah itu kejadian baru dijanjikan.
Jadi cerita ini tidak boleh sepotong-sepotong.
Harus ada satu rangkaian cerita yang utuh gitu.
Ini kan proses penyidikan ini kita hargai.
Biar berproses berjalan.
Oke, tapi uang 1 miliarnya belum diterima ya?
Meskipun itu dijanjikan setelah penembakan uang
Miliarnya tidak pernah diterima klien Anda?
Bang Roni, uang 1 miliarnya pernah diterima klien Anda?
Atau tidak pernah diterima oleh klien Anda?
Tidak pernah diterima, Mbak Nana.
Oke, jadi belum ada penerimaan uang 1 miliar ya.
Yang diterima Baradae dari Verdi Sambo begitu ya?
Oke, Pak Fikar, saya ingin ke Anda.
Pak Fikar, tadi ada bantahan bahwa.
Kliennya Bang Roni, Baradae.
Tidak ada, tidak ada Mbak Nana.
Oke, ada bantahan dari Bang Roni.
Sebagai kuasa hukum dari Baradae.
Bahwa tidak ada penerimaan uang 1 miliar rupiah.
Yang dijanjikan Irjen Polisi Verdi Sambo kepada Baradae.
Tapi dengan adanya.
Janji pemberian uang 1 miliar ini masuk ke dalam kategori perencanaan pembunuhan nggak sih?
Meskipun uangnya tidak pernah diterima ya.
Kan yang
Yang menawarkan, Mbak Nana.
Kan kita tidak aktif.
Meskipun uangnya tidak pernah.
tidak aktif dalam arti apa
Tidak pernah diminta.
Tapi ini tidak aktif.
Dan tidak aktif.
Tidak aktif, Mbak Nana.
Ya, saya ingin tanya ke Pak Fikar.
Tidak aktif.
Iya, Pak, kita.
Kalau perencanaan itu selalu ditandai oleh waktu.
Jadi antara eksekusi, antara pelaksanaan dengan niat.
Itu selalu diantarai oleh waktu.
Sekecil apa pun waktu.
Atau sebentar apa pun tuh waktunya.
Itu yang selalu ada perencanaan seperti itu.
Nah, jadi kalau dilihat
Kronologi yang kita baca di koran.
Ketika FS pulang dari Malang atau apa gitu ya.
Kemudian balik ke Jakarta.
Ya, kemudian ini.
Nah, itu ada waktu.
Menurut saya itu waktu-waktu yang merencanakan gitu ya.
Waktu yang bisa dikualifikasi sebagai waktu perencanaan.
Karena begitu sampai, kan semuanya di luar katanya.
Semua asisten itu di luar.

Pengawal itu di luar.
Terjadi itu penembakan.
Baru masuk kemudian terjadi penembakan.
Kalau menurut saya.
Perencanaan yang disebut dengan perencanaan itu.
Bukan bisa pastikan.
Menurut saya berdasarkan fakta itu.
Tidak melibatkan orang orang yang ada di situ.
Salah satunya umpamanya Bharada E.
Atau ada tiga.
Tapi perencanaan itu adanya pada si siapa namanya?
Itu. Ya, di Sambo.
Iya, Mbak Nana.
Karena faktanya klien kami tidak tahu.
Dari proses dari Magelang sampai di Jakarta.
jadi kalau memang disangkakan pasar tiga ratus tiga puluh delapan dan tiga ratus empat puluh itu
338 dan 34.
40 itu kan ditulis dengan sengaja. Artinya.
Apa? Mengetahui dan menghendaki.
Nah, di sini perlu kita sampaikan kepada publik.
Bahwa klien kami itu tidak tahu dan tidak mengendaki.
Nah, ini yang harus nanti bahan untuk kita ke pengadilan gitu lah.
Nah, juga yang menarik adalah Prof, izin Prof.
Yang menarik adalah pasal 51 ayat 1 kan.
Ini mungkin Prof lebih ini mungkin bisa.
Bisa kasih pencerahan ke kita.
Saya itu nanti mungkin bisa dibuktikan ya.
Di pengadilan. Saya ingin tanya ke LPSK yang hari ini sudah mengabulkan.
Permohonan justice collaborator terhadap kliennya Bang Roni, Baradae.
Ibu Susilaning Tias, Wakil Ketua LPSK.
terima kasih sudah bergabung
Tadi Bang Roni mengatakan bahwa kliennya ini dalam posisi yang lemah.
Tidak ada mensrea.
Tidak ada motif jahat.
Untuk melakukan penembakan.
Tapi murni karena posisinya terjepit.
Harus menjalankan perintah dari atasannya.
LPSK juga menilai situasinya seperti itu.
Sehingga kemudian perlu untuk mengabulkan ataupun memberikan perlindungan kepada Baradae sebagai justice collaborator? Ya, terima kasih, Mbak.
ada yang mau ucap
ya terima kasih mbak
apakah dengar suara saya
Dengar, Bu, silahkan.
Oke, jadi yang pertama,
Tidak hanya yang tadi ya soal.
Tidak memiliki motif ya.
Dalam peristiwa pembunuhan ini.
Tetapi yang utama itu bagi kami.
Bharada ini mengungkapkan
Informasi penting untuk
Yang pertama kali menyatakan bahwa tidak ada baku tembak, yang ada pembunuhan.
Itu poin utama bagi kami bahwa yang bersangkutan ini sudah memiliki itikad baik ya.
Untuk bekerja sama dengan aparat penegak hukum gitu untuk mengungkap kasus ini.
Terus yang kedua, bahwa yang bersangkutan ini, Bharada E ini bukan pelaku utama gitu dalam kasus ini.
Ini dibuktikan dengan pasal yang disangkakan ya, pasal 338 dan jungto pasal 55 dan 56.
Dari awal sudah kami indikasikan bahwa waduh ini bisa jadi C gitu ya, bukan pelaku utama gitu.
Kemudian yang berikutnya ada ancaman gitu ya, kekhawatiran yang disampaikan oleh Bharada E kepada LPSK.
Kemungkinan ada ancaman pada yang bersangkutan baik itu fisik maupun psikis.
Ya, itu yang dikhawatirkan.
Dan bisa saja memang berpotensi ada ancaman.
Yang terjadi kepada Baradae.
Sehingga kemudian kami memutuskan sejak Jumat sebenarnya untuk memberikan perlindungan secara darurat kepada Bharada E.
Tetapi hari Senin ini kami putuskan.
Oke, jadi tadi faktor-faktor tadi selain tidak memiliki mens rea, Tadi juga disampaikan oleh Pak Hasto ya,
Kemudian bukan pelaku utama dan mau membongkar penyelidikan kasus ini itu menjadi pertimbangan dari LPSK.
Untuk bisa mengabulkan permohonan perlindungan ataupun permohonan justice.
ketika berawasan untuk perlindungan

Permohonan justice collaborator terhadap klien Anda.
Bagaimana kemudian memastikan klien Anda ini akan konsisten sampai persidangan menyampaikan fakta yang sama?
Karena banyak yang terjadi ketika sudah dikabulkan menjadi justice collaborator sampai persidangan.
Kemudian berubah kesaksiannya?
Tidak usah khawatir, Mbak Nana.
Klien kami ini udah orang bilang sudah kepala tanggung ini, udah terbuka semuanya.
Jadi tidak usah khawatir.
Jadi.
Publik harus kita yakinkan.
Sudah sampaikan apa adanya.
Dengan kehadiran saya sebagai kuasa.
Hukum dari Baradae.
Beliau lebih terbuka, terus lebih update.
Terhadap BAP yang ada.
Jadi publik tidak usah khawatir.
Yang paling penting adalah.
Kita mohon dukungannya lah.
Ini Bharada E ini.
Orang yang lemah, orang yang tertindas. Ini perlu dukungan dari publik. Oke, tidak perlu khawatir kalau itu tadi jaminannya Bang Ronny Talapessy, kuasa hukumnya.
Menyampaikan fakta sesuai dengan BAP yang lama begitu ya, BAP yang sudah ada sampai saat ini. Tapi Bu Susilaningtyas, saya ingin tanya dari LPSK, bagaimana sebetulnya melihat
Kondisi psikologisnya Baradae saat ini, karena kan kalau kita lihat perjalanannya sebelum-sebelumnya ini Baradae sudah 3 kali.
Sampai terakhir kemarin yang keterangannya pada.
Jumat pekan lalu.
Berhasil membongkar ataupun berbicara.
Yang sebenarnya, tapi bagaimana kemudian.
Sampai ke persidangan, kondisi psikologis.
Yang bersangkutan bagaimana sih Bu Susilaningtias?
Alhamdulillah baik ya, aman dan.
Saat ini juga sehat.
Nah, terkait dengan psikologis,
Kami juga belum melihat adanya trauma gitu. Jadi.
Menurut saya secara psikologis.
Baradae ini kuat.
Untuk punya komitmen kuat.
Untuk berani mengungkap.
Kejahatan yang diketahuinya.
Nah, kami juga akan siapkan.
Nanti tentu saja harus ada.
peran serta nih dari Mas Roni.
Dan kawan-kawan terkait dengan.
Kami akan membantu.
Menyediakan psikolog, Mbak Nana.
Bharada E ini supaya nanti.
Pas pada saat pemeriksaan.
Di persidangan utamanya.
Mas Barada tetap komit dan tetap kuat.
Seringkali kan ada.
Berita-berita apa gitu kan down. Nah,
Ini yang kita jaga. Tidak ada.
Oh ya. Tidak ada itu, Mbak, itu hoax.
Semuanya itu. Oh gitu ya.
Oke, itu sudah dijamin oleh tim kuasa hukumnya, Bu.
Saya mau ke Pak Fikar. Pak Fikar, dengan
Menjadi justice collaborator, apakah
Dapat memperingan hukuman Baradae.
Padahal kalau kita lihat sistem hukum di Indonesia.
Ini kan belum menganut justice.
Collaborator yang ada saksi mahkota nih, Pak.
Ya, jadi gini.
Itu sistem nggak ada sistemnya.
Di KUHAP sebenarnya ya.
Dengan mengakui perbuatan kan sebenarnya.
Ya, mengakui perbuatannya.
Ada dua unsur di dalam justice.
Collaborator itu. Yang pertama perlindungan.
Yang kedua menangkap the big fish-nya, ikan besarnya.
Ya kan ternyata.
Memang dia bukan ikan.
Besarnya kan. Ya, bukan ada pelaku lain, ada pelaku.
Utama yang lain. Jadi.
Saya kira memang beralasan untuk.
Dilindungi. Karena bagaimanapun.
Juga keterangannya itu nanti.
Pasti akan sedikit.
Banyak atau banyak sekalipun nggak apa-apa.
Memberatkan pelaku utamanya.
Ya, intelektual dadernya.
Itu pasti arahnya.
Ke sana. Jadi saya kira sudah tepat.
Karena itu tadi ya.
Di samping dia pelaku dan jelas sudah terbukti.
Dia juga pelaku kan gitu ya.
Tapi dia juga bisa menunjukkan.
Besarnya. Oke, tapi hukumannya bisa diperingan, Pak.
Pak Fikar atau bisa bebas?
Atau sulit kalau bebas?
Tapi lebih ringan hukumannya.
Menurut saya agak sulit.
Itu tadi karena situasinya.
Apa namanya, bukan di dalam.
Todongan apa namanya situasi yang
Betul-betul mencekam gitu. Kalau bebas mungkin.
Kalau saya berpendapat ya agak sulit gitu.
Tetapi pasti lebih ringan. Gitu ya.
Pasti lebih ringan.
Ya itu tadi ada.
Ada perannya mengungkap kejahatan.
Yang lebih besar, mengungkap kejahatan.
Sejelas-jelasnya, yaitu dengan
Mengemukakan siapa sebenarnya.
Oke, Bang Roni.
Ini salah satu peran dari Ya, sebenarnya.
Klien Anda sebentar.
Salah satu peran dari klien Anda adalah mengungkap big fish.
Big fish yang pertama sudah diungkap ya.
Bahwa aktor intelektualnya adalah
Irjen Polisi Ferdy Sambo, tapi dengan menjadi
Justice collaborator, apakah kemudian klien Anda
Juga akan membuka.
Peran pihak lain karena di sini masih
Ada saksi kunci lainnya.
Masih ada Putri Candrawati yang belum jelas.
Ini akan dibuka juga oleh klien Anda?
Mbak Nana, harapan kami.
Berarti ada hak-hak khusus yang diberikan.
Kan ya kami sebagai pengacara.
Melihat demi rasa.
Keadilan terhadap Baradae.
Ini layak untuk dibebaskan.
Apa? Dia tidak punya pengetahuan.
Apalagi rencana untuk membunuh.
Detailnya nanti kita akan.
Detailnya akan disampaikan ke persidangan.
Tadi Anda belum jawab pertanyaan saya sebagai.
Justice collaborator komitmennya adalah membuka.
Semua big fish ataupun aktor-aktor intelektual.
Tapi sampai saat ini sudah ada 4 tersangka.
Masih ada satu yang statusnya belum jelas.
Padahal dia adalah saksi kunci.
Yakni Putri Candrawati dan LPSK saja.
Kesulitan untuk bisa memeriksa yang bersangkutan.
Apakah kemudian klien Anda juga akan
Aku pikir jangan tolong disampaikan gini.
LPSK semua sudah mendapatkan informasi jelas.
Komnas HAM sudah sampaikan jelas. Dia
Sudah terbuka semuanya. Jadi jangan supaya.
Publik melihat bahwa klien kami ini.
Tidak menyampaikan. Klien kami sudah.
Sangat kooperatif, sudah sampaikan apa.
Oke, Mbak Nana.
Berarti klien Anda juga sudah menyampaikan.
Apa peran Putri Candrawati di sini ya?
Kepada penyidik, kepada LPSK dan juga kepada
Itu adalah materi penyidikan, Mbak Nana.
Tapi sudah disampaikan ya Bang Roni ya. Saya
Nggak tanya materinya, tapi saya tanya apakah sudah.
Disampaikan. Saya nggak tahu.
Tapi itu materi penyidikan. Ya.
Saya mau tanya ke Bu Susilaningtyas.
Bu Susilaningtyas sebagai justice.
Collaborator tadi yang diharapkan oleh Pak.
Harus membuka big fish-nya, aktor intelektualnya.
Siapa siapa saja yang berperan.
Di sini, tapi masih ada satu yang.
Anda saja sebagai LPSK kesulitan.
Untuk bisa menggali keterangannya.
Yakni Putri Candrawati, istrinya Ferdy Sambo.
Apakah kemudian Baradae
Diharapkan juga bisa membuka ini.
Membuka peran yang bersangkutan karena ini.
Saksi mahkota, saksi kunci ini Putri Candrawati.
Sebenarnya sama dengan Mas Roni.
Ini sebenarnya kewenangannya penyidik, Mbak.
Jadi LPSK pun.
Nggak mungkin ya.
Ikut substansi terlalu dalam.
Yang pasti kami adalah.
Sebagai JC untuk Bharada Eliezer.
Yaitu penanganan khusus dan.
Penghargaan secara khusus.
Penanganan khusus soal pemisahan tahanan.
Nanti bersaksi pun.
Tidak harus dihadapkan dengan terdakwa lainnya.
Sementara untuk penghargaan khusus itu.
Lebih kepada nanti ada LPSK.
Memberikan rekomendasi terkait dengan.
Terus kemudian nanti hak-haknya kalau memang.
Ditetapkan sebagai terdakwa ya.
Ditetapkan bersalah misalnya.
Itu kita juga harus memenuhi.
Hak-hak yang bersangkutan selaku.
Narapidana dalam konteks ini adalah
Pembebasan bersyarat dan remisi tambahan.
Nah, nanti kalau kemudian putusannya bebas.
Apalagi gitu lebih
Mudah lagi kita memberikan.
Perlindungan dan memberikan hak haknya.
Bharada E ini gitu.
Dan yang terakhir kita juga kami.
Ingin memastikan juga keluarganya ini.
Aman gitu ya.
Karena perlindungan terhadap
Baradae ini atau
JC ya pada umumnya.
Bisa sepaket dengan keluarganya.
Oke, sampai saat ini ada
Ancaman mungkin kepada keluarganya?
Karena kalau menurut Anda tadi.
Psikologisnya Baradae ini cukup bagus.
Tapi kalau ada ancaman terhadap keluarga.
Ini kan akan membuat down yang bersangkutan.
Bu Susila Ningtyas. Ada ancaman?
Tidak terhadap keluarganya Baradae?
Belum, sejauh ini belum ada ya.
Ini aja, mempersiapkan diri.
Kalau seandainya di masa depan.
Ada ancaman, kita siap untuk
Memberikan perlindungan kepada keluarga Bharada E.
Baik, baik. Kita tunggu nanti.
Bagaimana pembuktiannya di persidangan.
Kalau harapannya dari tim kuasa hukum dari Bang Roni.
Dan teman-teman bahwa Baradae ini.
Bisa bebas, tapi kalau menurut Pak Fikar Hajar.
Ini agak susah karena situasinya.
Sebetulnya memungkinkan Baradae untuk menolak.
Perintah dari Verdi Sambo tidak mengeksekusi.
Brigadir Yosua. Tapi sekali lagi.
Pembuktiannya nanti di persidangan.
Tidak boleh sepotong-sepotong, Mbak Nana.
Ini kan rangkaian peristiwa.
Hukumnya ini harus jadi satu. Yang paling penting.
Adalah kita mohon dukungan dari publik.
Oke. Gitu loh. Oke, kita tunggu.
Nanti bagaimana? Semua Tidak mau.
Di dalam situasi dan tempat.
Yang seperti itu. Coba kita bayangkan kan.
Oke, nanti kita sekali lagi tunggu.
Pembuktiannya di persidangan.
Bagaimana kemudian majelis hakim bisa
Menilai ini secara fair trial begitu ya.
Terima kasih sekali para narasumber yang.
Sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Roni Talapesi.
Kuasa hukum Baradae Abdul Fikar Hajar.
Pakar Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Dan Wakil Ketua LPSK.
Susilaningtias. Terima kasih sekali Bapak Ibu.
Sudah bergabung pada diskusi kita sore hari ini.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.